Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur mengalami peningkatan aktivitas vulkanik.
Dari data pos pengamatan Gunung Api Semeru, Gunung Semeru mengalami letusan sebanyak 29 kali dengan guguran 3 kali serta hembusan 9 kali.
Asap kawah teramati berwarna kelabu dengan tinggi asap 400 meter di atas puncak kawah.
Status Gunung Semeru hingga kini masih waspada level 2.
Meski demikian, masih belum ada dampak abu vulkanik yang dirasakan warga yang tinggal di lereng Gunung Semeru.
BPBD Kabupaten sudah menyiapkan ribuan masker jika terjadi hujan abu vulkanik dari Gunung Semeru.
Petugas mengimbau masyarakat agar tidak melakukan aktivitas di radius 4 km di sektor lereng selatan tenggara kawah aktif yang merupakan wilayah luncuran awan panas.
Kegempaannya 17, sekarang kegempaannya menjadi 20.
Hembusannya ada penurunan, kalau kemarin mencapai ketinggian lebih kurang 600 meter.
Sekarang sudah turun.
Menjadi 400 meter menuju arah tenggara.
Dan kita sudah memantau baik dari relawan maupun dari anggota TRC WWD.
Untuk dampak tidak ada abu.
Tetap kita himbau kepada masyarakat, tetap tenang.
Tapi tetap meningkatkan kewaspadaan karena cuaca sangat ekstrim.